Ya ampun, lama banget, Pak.
Kalau ketemu Maeros itu harus rapi, kita harus menghormati beliau.
Tapi Bapak udah sejam dandannya.
Gak sejam juga kali.
Febri kan lihat jam, Bapak enggak. 15.
Menit paling.
Ya Allah, si A belum selesai juga.
Buruan, A. Nanti keburu Iko ke sini.
Ah, ini tehnya diminum dulu.
Terima kasih ya, Neng.
Ini teh spesial buat cucu.
Tapi cucu gak ada makanan, Pak, di sini.
Cucu teh belum sempet beli.
Soalnya kan di sini teh cucu gak punya saudara.
Jadi cucu teh mikirnya gak akan ada yang mampir.
Kita lebaran ke rumah Maeros yuk, Pak.
Neng, kamu aja yang ke sana.
Papa masih belum enak badannya.
Masih kurang sehat.
Ini juga udah mau pulang.
Ih, papa mah kalau masih gak enak badan kenapa maksain ke sini?
Kenapa nggak nelpon cucu?
Jadi cucunya nyamperin papa.
Ini papa sudah mau pulang.
Nggak usah, Cu. Papa masih kuat.
Enggak usah atuh, Cu. Duit papa masih banyak.
Ini teh buat ongkos.
Nggak usah, cu.
Wah, diterima aja.
Kalau belum perlu nggak apa-apa, Papa simpen.
Ya sudah, Papa pulang ya, Cu.
Mas Suha ke mana, Mak?
Mas Suha gak ikut yo.
Lagi jagain anak anak.
Kalau gitu apa kita berangkat sekarang aja ya, Pak?
Kita nggak ada yang tunggu lagi nih.
Yang lain soalnya pada sewa mobil sendiri.
Ya udah baik kalau gitu, ayo kita jalan.
Gak usah ikutan dong.
Nggak boleh begitu.
Yuk, ini bawa masuk dulu tuh.
Sebentar ya, Pak. Sebentar, Wak.
Kunci pintu ya, Tut.
Ya ampun, lama banget, Pak.
Kalau ketemu Maeros itu harus rapi.
Kita harus menghormati beliau.
Tapi Bapak udah sejam dandannya.
Gak sejam juga kali.
Febri kan lihat jam, Bapak.
lima belas menit paling

buruan a nanti kembali
Keburu Iko ke sini.
Ini juga udah. Udah.
Tahu tuh Bapak.
Kamu gak usah ikut ya.
Nemenin Nek Suha.
Baru kita jalan-jalan.
Juga gak ada yang ikut.
Bapaknya ada di dalam, Om.
Ditunggu aja ya, Om.
Kita ke rumah Suha yuk.
Kita main di sana.
Pa, Jeniper ke rumah Nesuha ya.
Ntar papa aja yang nyetir ya.
Mama gak mau ah duduk di antara si Esi atau si EM.
Oh iya mah, tenang aja, nanti papa yang nyetir ya.
Mereka soalnya jarang naik mobil.
Jijik ntar baju mahalnya mama.
Karena muntahannya mereka.
Alhamdulillah, udah kenyang Mak Idah. Masakan emak tetap enak seperti dulu. Ini yang Idah kangenin.
Dari dulu dari emak. Yang masak Dedeh, emak cuman bantuin. Wah, berarti emak berhasil ngedidik Dedeh.
Pinter masak seperti emak. Pasti suaminya seneng. Udah punya istri cantik, masakannya enak seperti.
Emak. Ida bisa aja. Assalamualaikum.

Mak, Dedeh mana, Mak? Dedeh lagi keluar.
Mak, Ida mau pulang dulu. Kenapa buru-buru? Kan emak belum puas ngobrol sama kamu.
Nggak enak, emak lagi banyak tamu. Kapan-kapan Ida main lagi ke sini. Oh iya.
Kalau Ida nggak repot, tolong ke rumah Mimin, panggil Dedeh, bilang rame di rumah, suruh dia pulang ya. Ya, Ida.
Panggilin. Tapi sekalian Ida pamit ya, Mak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mak, ini oleh-oleh buat emak. Aduh, alhamdulillah. Pasti emak suka. Suka, Mak. Mak, ini dari Uli.
Oh, ada lagi. Iya, mungkin nggak sebagus dari Eda, tapi Uli ikhlas kok, Mak. Alhamdulillah, terima kasih, Uli.
Kalau saya beli oleh-olehnya di bandara, Mak. Oh, terima kasih. Tapi yang jelas, Mak pasti seneng deh. Iya, seneng, Mak.
Kalau Bandara Soekarno Hatta mah sama aja di sini. Emak pasti juga bisa beli.
Silakan diminum. Kuenya cobain.
Ini semua berkat doa Eyang Gledek. Alhamdulillah. Makasih ya, Eyang. Iya, sama-sama. Saya juga semenjak
Mengikuti nasihatnya Eyang, tiap hari saya dapat tawaran syuting. Bagus. Ini semua berkat doa Eyang.
Sekarang saya malah dapat tawaran buat mini seri. Saya senang kalau Mbak Joyce, Mbak Stella.